Namun kenyataannya penurunan harga tiket ini belum dirasakan oleh masyarakat.
Nah, kenapa ya? Itu jadi harus dijawab.
Diterbitkannya aturan penurunan tarif batas atas tiket pesawat ini merupakan bentuk respon aspirasi dari masyarakat.
Namun, tetap memperhatikan keberlangsungan industri penerbangan.
Banyak faktor yang terkait penentuan dasar tarif, di antaranya biaya operasional, pajak, dan asuransi.
Adapun berdasarkan KM yang baru tersebut, KM 106 tahun 2019.
Dan tentu saja penurunan tersebut tetap mengedepankan, sekali lagi saya ulangi, tetap mengedepankan faktor-faktor substansial.
Seperti keselamatan, keamanan penerbangan, dan juga on time performance tetap menjadi prioritas.
Keputusan menteri berlaku, maskapai harus segera menyesuaikan tarif paling lambat 2 hari.
Keputusan ini akan dievaluasi berkala setiap 3 bulan.